Hingga Minggu dini hari, tim SAR gabungan terus melakukan pencarian terhadap pesawat Skytruck milik Polri.
Sejumlah temuan yang diduga terkait dengan pesawat yang jatuh dievakuasi ke Batam.
Tim SAR Tanjung Pinang, Kepulauan Riau Minggu dini hari berhasil mengevakuasi sejumlah temuan ke Pelantar 1 Tanjung Pinang.
Beberapa temuan yang diduga bagian tubuh langsung dibawa menuju RS Bhayangkara Batam untuk diperiksa tim DVI.
Dalam melaksanakan pencarian masih bagus.
Sehingga tadi sore kenapa kita pulang ke sini malam ini, karena memang di sana menurut informasi dari kru kapal kita.
Sudah mulai angin sehingga kita tidak bisa bertahan di sana.
Harus kita minggir untuk perlindungan.
Hanya saja kan kita membawa korban.
Jadi mencari perlindungan ya daripada kita ini korban juga kesian, kita bawa evakuasi langsung ke sini dan besok pagi kita.
4 atau jam ini sudah berangkat lagi kembali ke lokasi.
Seperti itu ya.
Tim gabungan Basarnas, Polri, dan nelayan hingga saat ini terus melakukan pencarian.
Suharmaji, Tanjung Pinang.
Badan Search and Rescue Nasional atau Basarnas akan mengerahkan 15 kapal.
Yang salah satunya dilengkapi sistem bawah laut untuk mencari pesawat Skytruck Polri yang jatuh di perairan Pangkal Pinang, Kepulauan Riau.
Dalam jumpa
Pers Minggu pagi, Kepala Basarnas Henry Bambang Sulistyo menjelaskan ada 6 penyelam dari Badan SAR Pangkal Pinang.
Yang sudah siap di kawasan Tanjung Pinang.
Selain tim SAR gabungan, pencarian juga akan dibantu oleh nelayan setempat. Ini adalah hari yang kedua.
Berdasarkan pemetaan oleh tim SAR, lokasi jatuhnya pesawat berada di kedalaman 24 meter.
Kedalaman ini masih bisa dijangkau para penyelam tanpa perlu bantuan peralatan khusus kedalaman ekstrim.
Jumlah penumpang pesawat sesuai dengan manifest berjumlah
terdiri dari lima kru dan juga delapan penumpang
terdiri dari lima kru dan juga delapan penumpang

Para penumpang adalah anggota Polairut yang akan mengganti tugas rekan mereka sebelumnya.
Di wilayah Sumatera Selatan, Pangkal Pinang, dan Kepulauan Riau.
Pencarian, ya, unsur SAR gabungan melakukan pencarian di area seluas 200 kurang lebih 200 nautical mile square.
Kemudian pencarian itu dilakukan oleh unsur laut.
Maupun unsur udara.
Unsur laut itu ada 15 kapal hari ini kita operasikan. Ya.
Kapal itu 5 dari Basarnas, 4 dari TNI AL, 4 dari Polair, 1 dari KPLP, kemudian satu lagi dari Bea Cukai.
TNI AL itu di antaranya ada dari Bakamla juga.
Ditambah hari ini ada 5 penyelam.
Untuk melakukan tugas-tugas konfirmasi apabila nanti ditemukan obyek yang kita cari itu.
Mudah-mudahan hari ini bisa kita.
Untuk misi pesawat registrasi 42 Papa 4201 dalam rangka untuk mengganti kru-kru pesawat yang sudah terplotting di berbagai polda.
Pada akhir bulan memang kami dari Direktorat Polisian Udara melakukan pergantian kru yang sudah ada di wilayah-wilayah tersebut.
Yang mana kemarin itu adalah wilayah yang dimaksud adalah wilayah Palembang, Sumsel, kemudian wilayah Pangkal Pinang, kemudian wilayah Kepri atau di Batam.
Itu ada beberapa kru yang kita ganti.
Untuk rotasi penugasan.
Dan pada penugasan ulangi, pada penerbangan pertama itu kita menuju ke Pangkal Pinang.
Kemudian yang kedua ketika menuju ke Batam, di situlah pesawat mengalami hilang kontak.
Yang saat ini sudah oleh Basarnas sudah ditemukan beberapa serpihan-serpihan yang ada. Merujuk kepada informasi yang didapat dari Kapolda Riau, Brigjen Pol Sambudi Gusdian, pesawat Kasa yang jatuh.